Penerapan WFO, WFH bagi ASN selama pandemi diklaim berjalan dengan baik dan berhasil.
Pemerintah pun mewacanakan kelanjutan ASN bisa bekerja dari mana saja alias work from anywhere.
Namun wacana ini dipertanyakan mengingat produktivitas ASN dan pelayanan publik apakah bisa berjalan maksimal.
Kami bahas bersama Trubus Rahadiansyah, pengamat kebijakan publik Universitas Trisakti.
Seberapa realistis sih ini bisa dieksekusi? Karena ini kan menjamin produktivitas kualitas pekerjaan, bisa nggak tuh ASN WFA?
Iya, menurut saya untuk jangka pendek belum bisa, Mbak.
Tidak akan efektif karena persoalannya kan selama ini WFH saja belum ada evaluasi yang sangat komprehensif.
Yang diketahui oleh publik bahwa mereka kinerjanya lebih bagus.
Kecuali merupakan pernyataan pernyataan sepihak dari pemerintah atau pejabat.
Yang jelas menurut saya.
Ini akan menimbulkan persoalan di dalam produktivitas.
Karena untuk jangka pendek loh ya.
Tapi untuk jangka panjang tentu bisa diterapkan karena memang ada kesiapan setidaknya infrastrukturnya kan.
Yang kedua, untuk daerah ini sendiri perlu satu kebijakan regulatif yang jelas gitu, transparan, rigid.
Nah, kemudian nanti baru itu bisa disosialisasikan, diedukasi kepada masyarakat.
Nah, kalau tidak nanti budaya kerja selama ini ASN itu kan.
Ada juga yang istilahnya itu bermalas-malasan, ogah-ogahan.
Juga ada hasil.
Itu kan juga nanti berleha-leha.
Nanti ada juga yang masuk pada saat masuk itu cuma megang mouse doang di depan laptop.
Ujung-ujungnya main game.
Nah, ini kan juga menjadi hal yang perlu di ini.
Karena gini persoalannya bahwa selain soal budaya kerja, etos kerja, dan kedisiplinan yang publik juga masih mempertanyakan.
Juga dalam hal ini soal apa.
Kinerja sendiri yang sampai hari ini meskipun sudah ada SPBE ya berbasis elektronik.
Tetapi kan selama ini untuk daerah-daerah, terutama daerah ini kan ada dua.
Ada daerah yang sudah mapan, ada daerah yang kategori pemekaran.
Yang mungkin masih baru dan infrastruktur masih minim.
Itu menurut saya juga menjadi tantangan tersendiri, Mbak.
Oke, sebelum kita kesiapan, soal kesiapan, kemudian infrastruktur dan lain sebagainya ya.
Kalau tadi Pak Trubus, etos kerja kinerja WFH-nya aja masih dipertanyakan.
Bener nggak tuh, bisa nggak tuh maksimal kemarin?
Artinya ini kan soal pengawasan kan.
Pengawasan kalau nanti WFA ini betul dieksekusi.
Pengawasan supaya mencegah terjadinya pelanggaran disiplin.
Yakin bisa tidak memantau ASN yang jumlahnya banyak sekali ini?
Ya, menurut saya ini menjadi pertanyaan yang sulit untuk dijawab.
Artinya itu tidak akan bisa.
Karena persoalannya begini, Mbak.
Selama ini ada bosnya, ada pimpinannya saja.
Pekerjanya suka ini ya kan.
Ya tahu sendirilah gitu.
Meskipun juga kita akui bahwa.
Bagian-bagian tertentu yang memang bekerjanya optimal kan gitu.
Jadi tidak semua ASN, karena itu untuk pemberlakuan WFA ini kan harus bertahap.
Dan pada sektor-sektor mana yang bisa.
Terutama tentu sektor administrasi yang bisa itu.
Kalau misalnya sektor berkata langsung dengan berhadapan dengan masyarakat ya.
Jadi nanti pada ujungnya karena ini menyangkut ini, Mbak.
Akuntabilitas publik juga kan.
Bagaimana mereka-mereka ini digaji oleh negara uang APBN lah.
Taruhkan uang rakyat.
Nah, pada akhirnya mereka tidak bekerja.
Memberikan layanan publik yang optimal.
Ini yang kita khawatirkan.
Jadi meskipun demikian.
Tentu kebijakan ini bisa diterapkan untuk jangka panjang.
Karena itu perlu persiapan yang matang.
Perlu kajian dulu lah ya.
Secara ini ekses-ekses negatifnya.
Karena orang di luar itu berarti dia bekerja.
Ya suka mana suka-suka gitu.
Nah, itu yang menurut saya menjadi hal yang perlu dikaji oleh pemerintah.
Perlu dipertimbangkan matang-matang.
Tidak membantah memang sudah ada bidang-bidang beberapa sudah menerapkan ya.
Kan permanen itu malah mereka.
Misalkan jenisnya WFH sampai WFA. Itu.
Tapi namun demikian untuk keseluruhan di daerah ini perlu ada satu perangkat hukum.
Termasuk di dalamnya adalah ini, Mbak.
Mengatur tentang itu.
Dan terus juga law enforcement-nya.
Sanksinya bagi mereka yang melakukan pelanggaran.
Karena hanya dasarnya pada PP 94 terkait dengan kedisiplinan ASN selama ini ya.
Saya kira tidak memadai lagi.
Itu harus ada aturan yang jauh lebih ini.
Dan yang lain.
Menurut saya ini potensi kecemburuan juga tinggi, Mbak.
Antar ASN sendiri gitu kan.
Masa gajinya sama dengan mereka yang di rumah dengan mereka yang di kantor kan gitu.
Jadi ini saya rasa juga perlu di ini ya, Mbak.
Pak Trubus, selain tadi perangkat hukum yang diperlukan.
Perangkat elektronik juga diperlukan.
Jadi ini menyangkut bagaimana kesiapan infrastruktur ya.
Kalau kita lihat artinya dengan adanya.
Oke, tadi Pak Trubus sampaikan lampu hijau.
kalau ini untuk jangkauan
Panjang, tapi lampu merah kalau untuk jangka pendek karena memang belum siap.
Artinya, kalaupun nantinya ini akan diterapkan untuk jangka panjang kan harus diperhitungkan.
Ada infrastruktur tambahan, ya kan?
Karena kita ngomongin soal laptop, perangkat elektronik untuk kerja.
Kemudian bandwidth, kuota, lain dan sebagainya.
Sehingga ini akan mendorong soal anggaran.
Layak tidak diberikan anggaran tambahan kalau WFA ini nantinya berjalan?
Iya, menurut saya ini yang harus menjadi pertimbangan oleh pemerintah.
Terkait anggarannya. Karena kalau daerah itu anggarannya kan sangat terbatas.
Sementara untuk pembelian perangkatnya sendiri kan relatif mahal.
Belum lagi daya dukungnya seperti kuota dan lain-lain kan itu.
Jadi dalam hal ini tentu menurut saya pemerintah daerah harus mempersiapkan dengan segala.
Yang kedua, tentu dalam hal ini anggaran yang dibutuhkan karena cukup besar.
Termasuk di dalam ini pemelihara.
Pemeliharaannya juga.
Nah, tentu pemerintah daerah harus mempunyai pertimbangan.
Skenario planning lah paling tidak untuk jangka pendek, jangka menengah, dan jangka panjang.
Secara ini jelas dan roadmapnya itu terukur gitu, Mbak.
Karena kalau tidak ya nanti pada ujung ujungnya seperti dikatakan oleh pemerintah berkali kali.
Bahwa anggaran APBD daerah itu habis untuk gaji ASN.
Nah, ini apalagi dengan sistem WA ini dengan perangkat yang jauh lebih canggih lah.
Karena memang membutuhkan teknologi canggih.
Dan membutuhkan juga anggaran yang besar.
Oke, bagaimana dengan pemerataan literasi digital?
Oke lah untuk di kota besar seperti Jakarta, Bandung, atau kota-kota besar lain.
Mungkin sebagian besar instansi sudah melek dengan perkembangan digital ya.
ASN, orang-orang para pekerja ini.
Tapi ideal nggak ini kalau misalnya WFA ini diberlakukan untuk kabupaten, kota, daerah-daerah yang mungkin masih jauh?
Apalagi ya kita belum siap secara infrastruktur itu.
Iya, menurut saya ini menjadi tantangan tersendiri.
Artinya bahwa daerah itu kan ada daerah yang sudah mapan.
Tapi ada juga daerah pemekaran.
Nah, kalau yang pemekaran dengan SDM yang infrastruktur yang apa adanya.
Maka WFA kan menjadi potensi di situ banyak terjadi istilahnya pekerjaan yang nggak optimal.
Berleha-leha ataupun tidak bekerja dengan sesuka hatinya.
Karena tidak ada pengawasan yang ketat.
Nah, ini kan tentu juga di daerah yang sudah mapan pun juga sudah.
Itu harus diperbanyak pertimbangan juga kan gitu.
Ini tugas berat dari kepala daerah dan perangkatnya untuk mengawasi gitu kan.
Nah, kalau di kementerian dan lembaga mungkin sebagian sudah siap ya, kementerian lembaga.
Tetapi yang jelas untuk kabupaten kota yang kategorinya sudah canggih gitu ya.
Artinya sudah maju seperti Jakarta, Bandung, Surabaya.
Ini bisa diterapkan secara bertahap.
Tetapi itu juga harus disiapkan dengan perangkat aturan yang memadai, Mbak.
Karena kalau tidak ya ujung ujungnya ya kalau ini kan WFH selama ini karena kondisi pandemi terpaksa karena pandemi ya.
Itu pun juga ada laporan dinyatakan 1,6 juta ASN ini tidak diketahui kerjanya bagaimana kan gitu.
Jadi menurut saya ini juga menjadi pertimbangan, Mbak.
Oke, jadi perlu memang adanya konsistensi pemberlakuan WFH ini untuk bisa terjaga, untuk bisa maksimal ya implementasinya di lapangan.
Jangan sampai nanti WFA jadi sia-sia.
Terima kasih Pak Trubus.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.
Amin ya Mbak, salam sehat.